Pasca ditetapkannya empat tersangka mafia minyak goreng oleh Kejaksaan Agung,
Harga minyak goreng di Pasar Tebet Baru terpantau masih tinggi.
Per 2 liter minyak goreng berada di level Rp47.000 sampai Rp50.000.
Harga minyak goreng di Pasar Tebet Barat tidak terkoreksi pasca penetapan status tersangka mafia minyak goreng.
Harga minyak goreng ukuran 1 liter masih bertahan di level Rp23.000 sampai Rp26.000.
Harga tersebut berlaku untuk minyak goreng kemasan merek-merek ternama.
Yang sudah akrab di masyarakat.
Meski harga minyak goreng tidak terkoreksi, namun stok minyak goreng diklaim aman.
Menurut penuturan para pedagang pasar Tebet Barat,
Pasokan minyak goreng dari pihak agen aman dan cukup.
Para pedagang pasar Tebet Barat yakin harga minyak goreng akan stabil hingga usai libur Lebaran.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Di Pasar Tebet Barat, Jakarta.
Tadi informasi yang saya bacakan harga minyak goreng sepertinya tidak terkoreksi ya.
Dengan penetapan kasus oleh kejaksaan terhadap adanya mafia minyak goreng.
Lalu sebenarnya alasan para pedagang masih menerapkan harga yang sama.
Bahkan mencapai 50.000, apakah memang harga pasokannya seperti itu?
Ataukah seperti apa nih Arief?
Mungkin Anda bisa sedikit memberikan deskripsi seperti apa fluktuasi harga di sana.
Ya, selamat pagi Yuda.
Nah, betul sekali dari pantauan kami di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan untuk
Minyak goreng, meskipun dari pihak Kejaksaan Agung sudah menetapkan nama-nama tersangka.
Mafia minyak goreng. Namun pada pagi hari ini dari pantauan kami harga minyak goreng.
Di Pasar Tebet Barat tidak terkoreksi.
Dan tadi juga sudah dijelaskan bahwa untuk ukuran 2 liter itu harga minyak goreng.
Masih di level 47.000 sampai dengan 50.000 tergantung dari merek yang ingin dibeli.
Sedangkan untuk harga 1 liter itu masih di level Rp23.000 sampai dengan Rp26.000.
Dan memang tadi dari informasi yang sudah kami himpun,
Dari para pedagang ini mereka kan mengambil minyak goreng dari pihak agen.
Dan memang dari sebelum puasa itu mereka biasanya sudah melakukan pemesanan terlebih dahulu.
Dalam jumlah yang cukup banyak dan nanti minyak goreng itu nanti akan di drop perharinya.
Dan dari harga yang sudah ditetapkan itu memang harganya masih sama untuk saat ini.
Masih di level 47.000 sampai dengan 50.000 untuk kemasan 2 liter dan 1 liternya 23.000 sampai dengan 26.000.
Namun meskipun harga minyak goreng ini tidak terkoreksi,
Namun untuk stok dari penuturan para pedagang Pasar Tebet Barat ini stoknya aman dan cukup.
Dari pihak agen tidak ada info-info ataupun tidak ada tanda-tanda ada kekurangan pasokan.
Dan inilah sebetulnya yang saya sendiri juga tidak memahami bagaimana rantai distribusi minyak goreng.
Sehingga meskipun sudah ditetapkan tersangka itu namun harga minyak goreng tidak terkoreksi.
Dan namun tadi juga dari keterangan dari para pedagang Pasar Tebet Barat untuk harga minyak goreng.
Nampaknya akan stabil hingga usai libur Lebaran.
Dan jika memang nanti akan ada terkoreksi itu dibutuhkan waktu.
Apalagi jika bergulir kasus ini kalau tidak ada diimbangi dengan pasokan produksi minyak goreng.
Yang digelontorkan ke pasar-pasar ataupun ke konsumen.
Tentunya itu kasus hukum yang berjalan tidak akan membuat perubahan berarti.
Bagi perubahan harga minyak goreng karena memang sesuai dengan hukum ekonomi.
Hukum permintaan dan juga penawaran.
Jika memang penawarannya banyak tapi permintaannya sedikit, tentu itu akan bisa mengurangi harga.
Namun jika permintaan tinggi tapi dari penawarannya itu stabil.
Tentunya itu tidak akan bisa membuat harga minyak goreng terkoreksi.
Dan memang untuk selain minyak goreng kemasan.
Sayangnya di Pasar Tebet Barat ini tidak menjual minyak goreng curah.
Karena diketahui minyak goreng curah ini adalah salah satu program pemerintah.
Memberikan subsidi kepada masyarakat bawah yang tidak mampu.
Ataupun tidak bisa menjangkau harga minyak goreng kemasan.
Namun sayangnya di sini tidak ada minyak goreng curah yang dijual.
Namun dari informasi yang sudah saya himpun untuk minyak goreng curah di pasar-pasar lain.
Terutama di Pasar Pulau Gadung.
Itu saat ini berada di level Rp19.000 sampai dengan Rp20.000 per kilogram.
Dan untuk minyak goreng curah ini memang stoknya tidak sebanyak minyak goreng kemasan.
karena diketahui minyak goreng curah ini adalah salah satu program pemerintah
yang menjual minyak goreng subsidi sehingga untuk pembeliannya ini cukup mengantri
Namun sayangnya di sini tidak dijual minyak goreng curah sehingga saya tidak bisa memantau.
Dan juga tadi dari penuturan para pedagang Pasar Tebet Barat.
Untuk penjualan minyak goreng kemasan di sini dari pihak konsumen ini cukup stabil.
Rata-rata per hari itu dari setiap los yang ada di Pasar Tebet Barat ini menjual puluhan lah.
Sekitar 10 sampai dengan 15 kemasan.
Jadi tidak ada permintaan yang meningkat ataupun ada aksi panik.
dari pasaran ini
dari pihak masyarakat itu tidak ada
Jadi semuanya tergolong normal dan bisa dibilang stabil.
Dan diprediksi ini tidak akan berubah sampai dengan libur Lebaran tiba.
Arief, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Terkait dengan fluktuasi harga minyak goreng di Pasar Tebet.
Selamat bertugas kembali.